Keinformasi lain, Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Ignatius Jonan meminta Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan untuk lebih proaktif dalam menyelesaikan masalah tumpahan minyak di Teluk Balikpapan, Kalimantan Timur.
Jonan mengatakan telah melakukan komunikasi dengan Menteri KLHK Siti Nurbaya agar menerapkan undang-undang mengenai lingkungan hidup dalam menangani kasus tumpahan minyak di Teluk Balikpapan.
Setelah investigasi dilakukan, Jonan juga meminta agar KLHK mencari solusi terbaik dalam mengatasi pencemaran lingkungan.
Jonan menambahkan permasalahan ini perlu campur tangan Kementerian Perhubungan, khususnya Direktorat Jenderal Perhubungan Laut.
Saya minta coba diterapkan undang-undang lingkungan hidup. Ya. Jadi nggak di saya. Gitu. Ya, ini mesti dicek aja. Saya sangat menyarankan kalau dari hasil investigasi itu selesai, nah itu baru dicari solusinya ke depan, baiknya bagaimana.
Ini Kementerian LHK yang harus proaktif menurut saya, karena paling kurang ada pencemaran lingkungan hidup dan juga menghilangkan nyawa orang loh.
Betul kan? Nah ini siapa yang ngambil? Kalau perlu gabungan bertiga dengan Kementerian Perhubungan, dengan Direktorat Jenderal Perhubungan Laut, ya kerjasama di sana.
Bergabung melalui sambungan
Telepon dengan jurnalis Transmedia Albertus Prayudya di Balikpapan, Kalimantan Timur.
Selamat sore Albert, bagaimana perkembangan penyelidikan tumpahan minyak di Teluk Balikpapan?
Untuk perkembangan penyidikan tumpahan minyak yang ada di Balikpapan, saat ini pihak Ditreskrimsus Polda Kaltim telah menaikkan status dari penyelidikan menjadi penyidikan.
Dan saat ini telah diperiksa 30 saksi.
Dari Pertamina, dari juga orang orang yang melihat kejadian itu, juga kru kapal yang terbakar.
Bagaimana dengan dampak ekonomi di sana, nelayan, kemudian juga pariwisata, apakah dengan adanya tumpahan minyak ini para nelayan enggan melaut, kemudian juga pariwisata juga sepi didatangi para masyarakat di sana?
Sebelumnya memang iya karena ada penutupan jalur untuk pelayaran.
Namun sekarang pelayaran sudah kembali dibuka.
Dan untuk pedagang-pedagang ikan yang masih terasa sampai sekarang, Punce.
Karena pasar ikan itu agak sepi, tidak seperti biasanya, dan belum banyak warga yang mau membeli lagi ikan laut.
Mereka banyak membeli ikan tambak, begitu Punce.
Oke, pertanggungjawaban dari mungkin dari pihak Pertamina.
Untuk saat ini apakah sudah ada diberikan kepada warga yang terdampak?
Untuk warga yang terdampak, untuk para korban dulu, Punce.
Kemarin sudah ada pertemuan antara PLT Wali Kota Balikpapan Bapak Haji Rahmat Masud dengan Pertamina.
Menurut beliau, bagi para korban itu diberikan.
Ini apa beasiswa untuk anak-anak yang masih sekolah.
Dan untuk yang berusia produktif itu diberikan pekerjaan oleh pihak Pertamina.
Dan disalurkan ke kontraktor-kontraktor juga bantuan terhadap keluarga korban begitu, Punce.
Oke, untuk rehabilitasi daerah yang terdampak apakah masih terus dilakukan?
Sampai sekarang masih di sebagian kecil di wilayah Kampung Baru, Punce.
Karena itu adalah merupakan daerah pemukiman.
Atas air.
Pemukiman atas air masih warga bekerja bakti bersama dengan pemerintah setempat untuk membersihkan sisa-sisa.
Dan itu bisa larut juga karena air pasang begitu, Punce.
Kalau di sepanjang pesisir Pantai Balikpapan sampai saat ini sudah bersih dan tidak ada lagi aktivitas untuk membersihkan pantai, begitu Punce.
Oke Albert, terakhir bagaimana dengan stok BBM dan juga distribusi di sana? Apakah dengan
Adanya kejadian ini mempengaruhi persediaan BBM di sana?
Untuk persediaan BBM tidak ada pengaruhnya, Punce.
Di sini semua aktivitas berjalan dengan normal dan lancar begitu, Punce.
Oke baik, terima kasih Albertus Prayudya, jurnalis Transmedia langsung dari Balikpapan, Kalimantan Timur.